Kapal wisata KLM Tiana Livea Boat tenggelam di sekitar perairan Batu 3 Labuan Bajo, Kabupaten.
Manggarai Barat pada Sabtu siang. Dalam sebuah video amatir terlihat setengah badan kapal sudah
Tenggelam. Para penumpang sudah keluar dari dalam kapal dan dipindahkan ke sekoci kapal lain. KLM.
Tiana Liveabut saat itu tengah melakukan pelayaran wisata Labuan Bajo menuju Pulau
Padat. Tim gabungan Polres Manggarai dan Basarnas Maumere pun mengevakuasi penumpang secara bertahap.
Seorang korban luka berat langsung dibawa ke Rumah Sakit Siloam Labuan Bajo. Petugas berwenang.
Menyebutkan tenggelamnya kapal dikarenakan kondisi angin kencang yang mengakibatkan kapal terbalik dan
Tenggelam. Petugas Sudin Damkar Jakarta Timur mengevakuasi seorang wanita yang tercebur ke
Sumur sedalam 15 meter di Jalan Masjid Bendungan Cawang, Kramat Jati, Jakarta Timur pada Sabtu.
Sore. Proses evakuasi berlangsung sulit lantaran diameter sumur hanya 1 meter. Proses evakuasi
Dilakukan menggunakan katrol yang disambung dengan tali yang ditarik bersama warga. Korban.
Pun langsung dibawa ke rumah sakit terdekat untuk pemeriksaan. Menurut
Korban Peleton Sektor Kramat Jati Sudin Damkar Jakarta Timur Tri Hadi Wahyono, korban terjatuh.
Ke dalam sumur saat mencoba mencari anaknya. Sementara itu di Klaten, Jawa Tengah, seekor
Kambing dengan bobot 30 kg tercebur ke sumur sedalam 25.
warga setempat pemilik kota jawa tengah menggunakan kabel untuk mengembangkan kabel untuk mengembangkan
Kambing menyebut saat sedang membersihkan kandang, kambingnya melompat ke atas sumur dan ternyata
Kayu penutupnya sudah lapuk. Kambing yang akhirnya mati itu kemudian dievakuasi petugas gabungan dan
Membutuhkan waktu sekitar 1 jam. Tim Liputan CNN Indonesia.